Tolong batu itu tolong dibangunkan.
Kades, ayo. Pak, bangun, Pak. Pak, Pak, Pak, Pak, bangun, Pak.
Hah?
pak bangun pak
Nah, bener kan apa yang saya bilang?
Ranum itu kembali bersama siluman buaya.
Kalau misalnya si Danu bukan siluman.
Terus kenapa bisa bareng sama si Reno?
Saya Bunga, bukan Ranum.
Berarti ini Ranum dong.
Paman sudah kembali.
Ranu masih hidup.
Dia masih hidup apa sudah meninggal?
Iya, dia pingsan tapi gara-gara kamu, ya kan?
Kamu udah macam-macam sama dia.
Dasar laki-laki buaya.
Jangan-jangan dia siluman buaya yang dulu menculik Randum.
Benar, dia pasti siluman buaya.
Apa jadinya desa ini?
Kalau petugas desanya seperti kau.
Kalian semua salah paham. Saya bisa jelaskan.
Salah paham bagaimana?
Semua bukti sudah jelas.
Pokoknya Pak Kades, Datu, dan warga yang lain harus tahu kejadian ini.
Kalian jagain dia supaya dia tidak kabur, ya.
Lepasin saya.
Arnold.
Ya.
Aku
Aku bisa memiliki anakku sekarang.
Jangan kau ganggu.
Saya ini tak enak hati rasanya ya.
Atas peristiwa tadi, maafkan Danum.
Ya, mungkin Danum tu.
Tak terbiasa dengan orang-orang banyak.
Tidak apa-apa, Bue.
Yang penting sekarang kita udah tenang.
Danu memang mempunyai pertahanan yang sangat bagus.
Sepertinya ada yang gawat ini.
Jangan-jangan ada apa-apa sama Danung.
Tadi dia pergi cepat-cepat.
Sebaiknya gue kontak batin sama dia.
Baiknya tuh kita ikuti saja dulu si Burhan dan Pak Kades.
Kak Mais, ada apa?
Iya, ada apa?
Ranum sudah kembali, tapi ada yang lebih gawat lagi.
Ada siluman di rumah panggung.
Ranum juga sudah kembali.
Mereka pada mau ke mana?
Pak Kades, Datuk cepetan.
Aduh, apalagi sih malah pada berhenti?
Mana sih rumahnya?
Semuanya ada di dalam, Pak Kades.
Saya mergoki mereka lagi dalam kamar.
Tapi Ranum dalam keadaan pingsan.
Mungkin siluman itu sudah menggunakan ilmunya.
Makanya cepetan ke sana.
Datu, saya nggak mungkin berbohong.
Pah, itu ada apa ya?
Kok rame-rame begitu?
Kita turun yuk, Pa.
Kita nggak usah ikut campur.
Urusan warga desa.
Lagian ini udah sore.
Sebentar lagi malam.
Nanti kita bisa sampai rumah malam loh.
Tuh, temen-temen saya lagi pada di sana.
Lagi pada dijagain.
Udah makanya sana.
Kembalikan.
Daripada kenapa-kenapa nanti Ranumnya.
Yang benar kamu, Kamayus. Mana silumannya? Mana?
Orang orang itu selalu saja merusak rencanaku.
Pembunuh itu, waktunya membalaskan dendamku.
Nah, itu dia orangnya.
Dan dia yang membuat mereka.

Janganlah kau buruk sangka ya.
Jaga je bercakap.
Danum tu bukanlah siluman.
Tapi dia mau menodai Ranum.
Kau jangan asal main tuduh.
Sudah lama menghilang.
Ranu masih ada.
Saya melihat sendiri.
Ke mana saja kamu selama ini, Num?
Kau diculik oleh siluman buaya?
Tolong batu itu tolong dibangunkan.
Pak, bangun, Pak. Pak, Pak, Pak, Pak, bangun, Pak.
Ranum itu kembali bersama siluman buaya.
Kalau misalnya si Danu bukan siluman.
Terus kenapa bisa bareng sama si Reno?
Saya Bunga, bukan Ranum.
Mau kamu Ranum atau bukan.
Yang jelas kamu sudah berduaan di sini.
Di rumah kosong sama si Danung.
Jadi lebih baik.
Kita sidang mereka secara adat.
Supaya kita tahu apa yang mereka lakukan di sini.
Pak, tenang dulu.
Karena saya shock ketika mengetahui.
Orang yang pernah tinggal di sini itu wajahnya sangat mirip dengan saya.
Kamu dari mana?
Saya dari Batuba, Pak.
Saya anak dari Pak Aspar dan Ibu Marisa.
Yang katanya dulu tinggal di desa sini.
Kok papa gak peduli gitu sih sama kejadian tadi?
Bukannya papa nggak peduli, Ma.
Tapi papa gak mau mama makin terpengaruh.
Tapi Pa, tadi Mama tuh kayak ngeliat.
Papa nggak mau berdebat lagi, cukup.
Akan aku buat celaka dia.
Papa keluar air mata gitu, Pa?
Jangan-jangan tadi.
Kan kita kalau kelilipan pasti keluar air mata.
Kenapa kau hendak mencelakai mereka?
Apa salah mereka?
Karena pembunuh itu pernah menembak.
Tak akan kubiarkan kau mencelakai siapa pun.
Tapi aku akan membuatmu menderita lebih dulu.
Yang menurunkan ilmunya padamu.
Tapi pengalamanmu masih terlalu jauh untuk mengalahkanku.
Aku rasa kamu akan mati sekarang.
Kita habisi saja orang-orang yang menghalangi kita.